Objek wisata terpopuler di Bali sepi pengunjung.
Pura di kaki Gunung Agung ini masuk dalam zona tidak aman.
Aktivitas kegempaan yang kerap terjadi membuat warga memutuskan untuk meninggalkan kampung halaman mereka.
Beginilah suasana Pura Besakih pada Minggu 24 September.
Pemerintah setempat memutuskan bahwa kawasan wisata Pura Besakih ditutup dari aktivitas wisata.
Mulai Sabtu kemarin hingga batas waktu yang tidak ditetapkan.
Sebuah pengalaman yang berbeda saya rasakan saat ini di Pura Besakih.
Sebuah pura yang sebenarnya adalah objek wisata yang terpopuler di Pulau Dewata.
Saat ini Pura Besakih sangat sepi sekali, saya bahkan bisa mendengarkan kicauan-kicauan burung bernyanyi di kawasan ini.
Warga lokal mulai meninggalkan kawasan ini sejak 6 hari yang lalu.
Saat mereka merasakan kegempaan dari gunung api Gunung Agung semakin sering.
Terjadi. Mereka saat ini mengungsi ke kawasan-kawasan di luar perimeter 12 km.
Dan Pura Besakih saat ini ditinggalkan oleh para penghuninya dan juga para wisatawan.
Sejak 18 September, PVMBG mencatat kurang lebih terjadi 500 aktivitas kegempaan setiap harinya.
Warga yang resah memilih untuk meninggalkan kampung halaman mereka.
Jika keadaan aman, biasanya mereka akan kembali untuk mengambil lebih banyak barang yang bisa dibawa.
Tak hanya itu, warga terpaksa kehilangan mata pencaharian untuk sementara waktu. Punya toko.
warga yang resah memilih untuk meninggalkan kampung halaman mereka
Takutnya erupsi. Walau mayoritas warga telah mengungsi, beberapa warga masih bertahan di sejumlah desa di kawasan Besakih.
Personel gabungan yang tergabung dalam Satgas Siaga Tanggap Darurat.
Kerap melakukan penyisiran di zona tidak aman untuk memastikan warga mengungsi ke lokasi yang lebih aman.
Mumtazah Catra Diningrat, Karangasem.